Pangeran, kamu ingatkan ibu dulu bilang apa ke kamu?
Iya, yang bisa jaga dan melindungi wanita.
Kalau kamu gak bisa lakuin itu.
Paling enggak, kamu jangan ngasih masalah buat wanita itu.
Bu, tapi kan aku justru.
Ini udah malam.
Lebih baik kamu pulang sekarang.
Iya, Bu, tapi.
Mending lo pulang sekarang, Tak.
Makasih udah nganterin gue.
Cit, tunggu dulu dong, Cit.
Gue bisa jelasin semuanya, Cit.
Sumpah gue gak tahu maksud.
Lu tuh apaan, Cit?
Gue harap lo tahu apa maksud gue.
ciling memberitakan tindra

Aja tadi pangeran ngotot mau pulang sendiri.

Gue punya kesempatan buat nungguin Dinda di sini.

Awas kalau besok kamu telat lagi.
Kalau kamu telat.
Jangan protes kalau gaji kamu telat juga.
Iya, Pak Niko Caniago, saya usahakan.
Usahain besok nggak telat.
Saya pegang omongan kamu itu.
Siap, Pak.

Masih di
Harusnya bilang dari awal.
Jadi lo gak perlu buang waktu nungguin gue.
Udah ada yang jemput.
Lu udah ada yang jemput.
Gue kira siapa?
Ya udah kalau gitu gue rela.
Sayangnya gue lagi gak buka pendaftaran buat tukang ojek nih.
Jadi lo gak usah berusaha deketin gue ya.
Biar banget sih lo.
Lagian tadi gue juga cuma bercanda sih.
Gue duluan ya.
Padahal niat gue cuma pengen traktir dia makan.
Sebagai bentuk rasa terima kasih.
Karena dia tadi udah nolong gue.
Tapi malah salah paham.
Gak apa-apa sih.
Gue jadi penasaran.
Kalau gini terus yang ada aku nggak bisa konsentrasi ngurus yang lain.
Aku butuh teman ngobrol biar perasaanku lebih tenang.
Dan bisa ngelakuin semua itu cuma Bu Nawang.
Aku telepon apa enggak ya?
Kalau aku nggak telepon, aku nggak bisa menghadapi ini semua.
Usus goreng, buka dong pintunya.
Usus goreng, lo ada masalah apa sih? Kan gue belum selesai ngomong.
Itu pangeran masih ketuk-ketuk pintu.
Iya, tapi kan jadinya berisik, Put. Kita nggak enak sama tetangga.
Udah malem loh ini, Put.
Kita tuh baru tinggal di sini.
Aku tadi bilang sama Batu Bata.
Aku minta dia jauhin aku dan jauhin ibu.
Dia udah banyak banget bikin masalah di hidup aku, Bu.
Aku gak mau.
Jadi banyak masalah yang datang lagi di hidup aku cuma gara-gara dia.
Banyak masalah, Put.
Jadi kamu punya banyak masalah?
Masalah apa selain ini?
Gue keceplosan lagi bilang masalah ke ibu.
Padahal ibu harusnya nggak boleh tahu sama sekali.
Put, masalah apa?
Jawab dong, Put. Kok kamu malah diem aja?
Oke, it's fine, nggak masalah.
Usus goreng pikir gue bakalan capek dan bakalan nyerah.
Tapi dia lupa.
Rumah gue kan tinggal ngesot doang ke samping.
Satu kali koprol, gue langsung sampai ke rumah Pak Regar.
Gue tungguin aja di sini.
Jadi benar, Put. Kamu tuh kalau diem aja berarti benar.
Jadi benar kan kamu punya masalah banyak?
Masalah kampus kan?
Besok ibu ke kampus kamu.
Masalah yang aku maksud gak ada hubungannya sama kampus, sama kuliah aku, atau sama nilai kuliah aku.
Gak ada hubungannya sama sekali, Bu.
Put, masalah apa yang buat kamu panik kalau bukan masalah kampus?
Kamu nutupin kan masalah kamu ke ibu?
Kamu tuh gak bisa bohong ke ibu, Put.
Pasti dia bakal keluar.
Tiga, dua, usus.
Bu, maaf ya Bu, aku gak bermaksud bikin keributan, tapi aku harus ngomong sama usus goreng.
Sama usus putri.
Pangeran, kamu ingatkan ibu dulu bilang apa ke kamu?
Iya, yang bisa jaga dan melindungi wanita.
Kalau kamu gak bisa lakuin itu, paling enggak kamu jangan ngasih masalah buat wanita itu.
Bu, tapi kan aku justru.
Ini udah malam. Lebih baik kamu pulang sekarang.
Iya, Bu, tapi.
Udah malem. Ayo pulang.
Usus goreng kenapa?
Udah pulang, udah malam.
Pangeran, nurut ibu pulang ya.
Iya, Bu, tapi.
Usus goreng ada masalah apa, Bu?